Kementerian Komunikasi dan Informatika memutuskan untuk melakukan migrasi penyiaran TV analog ke digital pada 2 November 2020.
Proses yang dimulai dengan penerapan sistem penyiaran berteknologi digital diselenggarakan melalui media transmisi terestrial.
Serta diakhiri dengan penghentian penggunaan teknologi analog dalam lingkup nasional.
Analog switch off dilakukan untuk memastikan infrastruktur siaran televisi digital sudah merata.
Nah, migrasi ini bukan berarti masyarakat pindah ke layanan streaming atau berlangganan TV kabel.
Masyarakat masih tetap menonton tayangan menggunakan televisi yang ada saat ini di siaran free to air alias gratis, tapi secara digital.
Artinya, masyarakat akan menikmati gambar dan audio yang jernih pada monitor televisi di seluruh Indonesia.
Namun, untuk menikmati siaran televisi digital tersebut,
masyarakat perlu memperhatikan kondisi yang berbeda
Set top box yang harganya sekitar Rp125.000 per unit.
Set top box adalah perangkat untuk menerima siaran digital yang dihubungkan ke televisi analog.
Jika Anda tidak memiliki set top box, berarti Anda harus mengganti televisi Anda dengan Smart TV.
Yang paling penting ketika TV ini menjadi digital, pemerintah akan mendapatkan digital dividend.
Digital dividend itu sisa frekuensi yang tadinya sangat lebar.
Begini menjadi sempit, nah sisanya ini akan dipakai untuk broadband internet.
Untuk apa broadband internetnya?
Bisa untuk kebencanaan, kesehatan, pendidikan.
Bisa juga untuk telekomunikasi, 5G.
Komisi Penyiaran Indonesia mendukung migrasi siaran analog ke digital ini.
Sayangnya, masih banyak masyarakat yang belum mendapat sosialisasi tentang hal ini.
Sampai saat ini terdapat 44,6

Untuk itu, pada 1 April mendatang, KPI bersama Industri Penyiaran Nasional akan menggelar Hari Penyiaran Nasional bertema Analog Switch Off.
Masyarakat menengah ke bawah tidak perlu khawatir.
Pemerintah melalui APBN akan memberikan 6,6 juta set-top box secara gratis kepada mereka yang layak mendapatkannya.
Untuk mendukung migrasi ini, produsen TV juga akan memberikan fasilitas tukar tambah TV yang lama.
Dengan Smart TV.
Desyari Tonang, Yudhistira, Jakarta.